Mengatakan telah menambah daftar sanksi ekonomi bagi Rusia akibat serangan yang dilakukan ke Ukraina. Perang akibat permasalahan geopolitik antar dua negara ini telah membuat perekonomian terguncang. Bagaimana dampak sanksi dunia terhadap Rusia bagi ekonomi?
Global. Kami bahas pagi ini dengan Direktur Eksekutif CSIS, Yose Rizal Damuri. Selamat pagi, Bang Yose, apa kabar? Selamat pagi Aldi, kabar baik. Baik, Bang Yose, kita langsung saja.
Ini sudah banyak sekali negara-negara yang memberikan pernyataan.
Bahwa memberikan sanksi kepada Rusia.
Terhadap pembatasan berbagai kegiatan ekonomi.
Sekarang saat ini dampaknya bagi Rusia sendiri.
Ke depannya terhadap sanksi yang diberikan oleh negara-negara tersebut?
Ya, kalau kita lihat ya.
Pasti akan besar sekali.
Dampaknya kepada Rusia sendiri.
Tetapi Rusia kan juga.
Bukan negara yang menjadi.
Dan dia memang lebih banyak.
Serta perekonomian domestik mereka.
Jadi mereka pasti bisa bertahan.
Walaupun mungkin di bawah.
Dari kondisi yang selama ini ada.
Negara-negara lain pun juga bisa kita lihat.
Rusia ini memang bukan.
suatu negara yang penting-penting sekali.
Di dalam perekonomian dunia.
Seperti Tiongkok misalnya.
Atau Uni Eropa dan Amerika Serikat.
Tetapi Rusia ini seperti.
Pompa bensin nih.
Buat banyak negara.
Karena dia mensuplai.
berbagai energi yang dibutuhkan untuk.
Negara-negara seperti Eropa, Turki.
Serta beberapa negara-negara lainnya.
Di sekitar daerah tersebut.
Yang terjadi adalah seperti itu.
Apakah kemudian Rusia bisa membalas dengan memberikan sanksi sanksi yang sama?
Kepada negara-negara yang.

yang telah memberikan sanksi terlebih dahulu kepadanya
saya pikir sih rusia gak perlu memberikan sanksi
tentunya juga untuk negara negara.
Yang dekat dan tergantung kepada Rusia.
Terutama dalam mensuplai energinya.
Mereka sudah akan merasakan sendiri.
Apalagi kan kemudian negara negara tersebut.
Juga memberikan sanksi.
Untuk tidak mengimport dari Rusia.
Dan kita sudah bisa lihat.
Bagaimana dampaknya terhadap harga minyak.
yang terjadi di rusia
Atau juga gas.
Yang kemungkinan akan ada.
Dan juga untuk beberapa.
Permasalahan makanan atau barang-barang makanan.
Memang tidak benar-benar terlalu.
Mempengaruhi situasi ekonomi global.
Tetapi akan ada.
Dalam arti kata.
Ini sekarang supply-nya.
Harga-harga pun juga akan semakin meningkat.
Harga kelapa sawit misalnya.
Karena Rusia juga.
Mensuplai banyak negara di sekitar.
Grapeseed oil gitu ya.
Atau juga minyak-minyak tumbuhan yang lainnya.
Ya sekarang tentunya.
Orang akan mencari alternatif.
Jadi kita ke depan-depan mungkin juga akan merasakan nih.
Jadi dampak-dampak turunan dan bawaannya tuh yang menjadi lebih banyak.
Akan berdampak secara gradual begitu ya, Bang Yose.
Karena kalau sekarang kita ketahui adalah.
Permasalahan yang menjadi.
Isu global adalah supply chain disruption itu sendiri.
Apakah dengan adanya konflik ini yang semakin meningkat,
Permasalahan disrupsi pasokan ini akan semakin.
Menjadi hal yang berat yang harus dihadapi oleh seluruh dunia.
Karena memang kita bisa lihat bagaimana.
Supply chain itu sudah terdisrupsi.
Terutama untuk beberapa bahan bahan pokok yang tadi ya.
Yang saya sebutkan tadi.
Walaupun mungkin tidak ke seluruh negara-negara di global.
Ini akan ada dampak-dampak turunannya gitu loh.
Karena orang akan mencari alternatif.
Yang akhirnya akan meningkatkan.
Meningkatkan permintaan dan.
Kita bisa lihat bahwa akan ada tekanan juga terhadap inflasi.
Yang selama beberapa bulan terakhir ini.
Hampir satu semester ini juga sudah mulai bergerak.
Secara lebih signifikan.
Lalu Bang Yose, kalau kita berkaca terhadap perekonomian Rusia dan Ukraina pada saat ini.
Dari skala PDB-nya.
Pertumbuhan ekonomi dan juga GDP mereka yang mereka miliki.
Sebetulnya kekuatan antara kedua negara yang sedang berkonflik ini.
Mana yang lebih powerful?
Mana yang kemudian memiliki dampak ekonomi lebih besar kepada dunia?
Dan jika diberikan sanksi ini akan mempengaruhi lebih banyak pihak.
Keduanya tentu penting.
Terutama penting seperti yang tadi saya katakan kepada negara-negara sekitar.
Untuk urusan makanan.
Untuk urusan gandum begitu ya.
Itu asalnya dari Rusia dan dari Ukraina.
Begitu juga untuk gas.
Gas yang datangnya dari Rusia itu harus melewati Ukraina juga.
Jadi tentunya keduanya akan bermasalah.
Tetapi permasalahan yang lebih besar sebenarnya bukan hanya yang sifatnya langsung seperti ini.
Tetapi lebih.
berbahaya lagi, lebih mengkhawatirkan lagi.
Ini akan menimbulkan tensi geopolitik yang lebih tinggi lagi.
Dan bisa saja ini berakibat ke daerah-daerah yang lainnya.
Bukan hanya di daerah sekitar Ukraina dan Rusia saja.
Tetapi juga misalnya bisa mengambil tempat di Asia Pasifik.
Apalagi kita juga tahu bahwa tensi antara Amerika dengan Tiongkok sudah semakin meningkat juga.
Ini menjadi semacam pemicu.
Perekonomian dunia mungkin akan menjadi sangat sangat sangat terpengaruh.
Jauh lebih terpengaruh daripada hanya konflik antara dua negara ini.
Bang Yose, apakah kita bisa berpegang terhadap pernyataan yang baru saja dikeluarkan oleh Presiden Amerika Serikat Joe Biden?
Yang mengatakan bahwa nantinya Amerika Serikat ini sebagai negara.
Salah satu negara dengan kekuatan terkuat begitu di dunia tidak akan memberikan sanksi militer kepada. Superpower.
Rusia, namun hanya memberikan sanksi ekonomi.
Dan juga begitupun Putin sebaliknya mengatakan bahwa meskipun ia memperingatkan negara-negara agar tidak intervensi ikut campur terhadap urusan yang sedang terjadi antara Rusia dan Ukraina.
Tapi dia mengatakan bahwa Rusia tidak akan sampai mengacaukanlah perekonomian dunia.
Ya, sama. Ini sangat, saya pikir terkait dengan apa yang saya sebutkan tadi.
Amerika Serikat juga masih ingin menjaga tensi geopolitik supaya walaupun.
Panas sekali seperti sekarang, tetapi tidak sampai meledak.
Karena kalau Amerika ikut mengintervensi misalnya, ini tentunya akan membuat pihak-pihak lain yang lebih suportif terhadap Rusia.
Itu mungkin bisa aja akan ikut turun tangan juga, ikut mengintervensi juga.
Nah, akibatnya ini yang terjadi ketika misalnya waktu Perang Dunia Kedua.
Di mana Jerman mengintervensi atau menginvasi Poland.
Yang akhirnya membuat atau mengeskalasi geopolitical tension itu menjadi konflik yang terbuka benar-benar di tingkatan dunia.
Dan ini yang tentunya ingin kita semua hindari.
Dan Joe Biden pun tentunya ingin menghindari ini.
Eskalasi yang bisa menyebabkan perang ini bisa lebih besar begitu ya, karena ada ally.

Tapi kalau kita melihat, Bang Yose, saya ingin berkaca terhadap data bursa saham global pada perdagangan kemarin.
Asia, Amerika cenderung bervariasi ya, ditutup dengan ada yang di zona positif, tapi juga masih banyak di zona merah.
Apa sebetulnya pengaruh Rusia, pengaruh Ukraina terhadap perekonomian Eropa saat ini?
Ini kan akan menjadi benua yang paling terpengaruh ya antara konflik dua negara ini.
Ya, karena seperti tadi saya katakan.
Rusia ini pompa bensin yang terdekat dari Eropa, dan Eropa ini yang sangat terdampak secara langsung, terutama dari sisi energi.
Dan kita sudah tahu bahwa selama 4 bulan, 5 bulan belakangan Eropa juga sudah mengalami krisis energi sebenarnya ya.
Yang disebabkan oleh salah satunya oleh peningkatan tensi politik ini.
Nah, sekarang dengan konflik yang lebih terbuka, itu ke depan-depannya tentunya Eropa akan mengalami permasalahan yang lebih besar lagi.
Walaupun untungnya kita di Eropa itu sudah juga mulai memasuki musim semi, sehingga permintaan.
Terhadap energi mungkin bisa lebih ditangani. Tapi tetap dampaknya pasti akan besar sekali.
Baik untuk kehidupan sehari hari maupun untuk produksi yang menjadi membutuhkan.
bang yose mungkin selanjutnya yang ingin saya tanyakan adalah
Nantinya akan seberapa berpengaruh.
Sih Bang jika kemudian.
Konflik ini akan.
Membawa atau menyeret sekutu-sekutu.
Lainnya yang kemudian ikut.
Membantu kedua belah pihak begitu, baik Rusia.
Ukraina maupun Amerika Serikat dalam hal ini.
Eskalasi yang bisa mungkin terjadi dan.
Bagaimana kemudian kira-kira.
Dunia bisa menghadapinya?
Memperhitungkan ini semua yang mungkin hanya.
Ada beberapa skenario yang bisa.
Terjadi skenario yang paling buruk.
Tentunya ini akan membawa.
Semua sekutu-sekutu termasuk.
Juga Tiongkok dan Amerika Serikat.
Di dalam konflik.
Yang terjadi. Dan kalau sudah
Seperti itu tentunya.
Tidak jauhlah kita.
Dari perang dunia ketiga mungkin.
Nah, tapi ini adalah.
Skenario yang terburuk.
Skenario terburuk ini juga.
Kecil sekali kemungkinannya dan.
Yang akan terjadi adalah.
Sifatnya lebih terbatas.
Pada beberapa daerah tertentu.
Tetapi tetap akan menjadi.
Api dalam sekam.
Gitu ya. Nah, ini yang ke.
Dan kalau seperti itu akhirnya.
Yang terpengaruh di dalam.
Tidak benar-benar secara langsung, tetapi.
Akan memperpanjang ketidakpastian.
Dan ketidakpastian itu.
Adalah sesuatu yang tidak diinginkan.
Ketika kita baru saja menghadapi pandemi.
Dan belum benar-benar pulih.
Dari kondisi tersebut.
Baik, Bang Yosi, kita ketahui bahwa
Di era modern ini, perang militer.
Nampaknya ya sudah berpuluh.

Suatu perang yang menarik lagi bagi negara-negara.
Adidaya begitu yang sekarang yang harus.
Diwaspadai adalah perang dagang begitu ya.
Yang diberikan. Apakah kemudian
Ada potensi sanksi-sanksi dagang ini.
Tereskalasi, kemudian menjadi.
Akhirnya perang dagang begitu.
Dengan berbagai restriction yang diberikan.
Kepada ekonomi ekonomi negara-negara?
Ya, perang dagang ini kan sebenarnya.
Memang perpanjangan dari konflik.
Ya, atau tensi yang memang.
Yang meningkat ya antara.
Negara-negara tersebut. Dan
Ini biasa digunakan juga.
Untuk menjadi alternatif.
Dibandingkan dengan konflik yang
Terbuka. Nah, permasalahannya.
Ukraina dengan Rusia.
Ini kan dari dulu.
Perekonomiannya juga sudah.
Sudah mandek nih antara.
Keduanya, hubungan perekonomian mereka.
Sehingga mau nggak.
Mau kalau konflik itu ya memang.
Harus konflik terbuka. Nah,
Yang kita harus pastikan adalah.
Bahwa ini tidak menyeret.
Yang lain untuk ikut.
Ke satu sama lainnya dan menggunakan.
Instrumen-instrumen seperti perdagangan.
Untuk berperang, untuk.
Melakukan konflik yang tentunya tidak.
Tidak kita inginkan.
Karena konflik perdagangan.
Itu dalam sejarahnya.
End up sering sekali.
Berakhir pada konflik yang
Terbuka, konflik yang lebih terbuka.
Dan itu yang kemudian.
Serta juga mungkin.
Kalau sampai meledak.
Konfliknya ya pasti akan memberikan.
Dampak yang sangat tinggi sekali kepada perekonomian.
Bang Yose terakhir, kita
Ketahui saat ini Indonesia.
Sedang di fase.
Catatan ekonomi kita sangat.
Cemerlang-cemerlangnya lah begitu bisa dikatakan ya.
PDB kita positif, neraca dagang positif.
Semua indikator ekonomi nampaknya saat ini masih.
Dalam kondisi positif sehingga membuat fundamental.
Ekonomi kita kuat. Nah, apakah kemudian
Kemarin juga kita lihat beberapa.
Banyak kalangan investor yang kemudian.
Melakukan aksi panic selling.
Begitu ya, menjual aset-aset mereka.
Jika melihat fundamental ekonomi kita saat ini.
Goncangan eskalasi tensi geopolitik.
Antara dua negara ini yang melibatkan sekutu.
Seberapa kuat fundamental ekonomi kita bisa
Melawan dampak tersebut?
Hubungan antara Indonesia.
Rusia dan juga.
Ukraina itu sebenarnya terbatas.
Ya, sangat terbatas. Walaupun memang.
Dan Ukraina terutama.
Pemasok gandum yang terbesar ke.
Salah satu yang pemasok.
Gandum terbesar di Indonesia. Begitu.
Juga Rusia menjadi.
Pemasok beberapa barang barang.
Barang komoditas juga yang tidak.
Diproduksi di Indonesia.
Dampaknya secara umum sih.
Terbatas, secara langsung terbatas.
Tetapi seperti yang tadi saya katakan.
Ini tidak memberikan.
Konflik yang lebih terbuka lagi.
Dan kita sendiri.
Juga harus sebenarnya memisahkan.
Antara apa yang terjadi.
Di pasar keuangan dengan apa yang
Terjadi pada perekonomian real kita.
Seperti kita ketahui.
Ini cenderung sifatnya.
Lebih reaktif dan mungkin.
Hal-hal seperti ini sebagai momentum.
Untuk taking profit atau untuk.
Melakukan hal-hal yang lainnya.
Sehingga ini mungkin tidak bisa.
Menjadi indikator yang tepat ya.
Perekonomian Indonesia. Kalau dari
Perekonomian Indonesia-nya sendiri selama
Tidak terjadi konflik yang terlalu.
Berkepanjangan dan juga.
Lebih terbuka lagi, melibatkan banyak.
Dampaknya tidak terlalu.
Besar dan terbatas.
Walaupun mungkin kita akan melihat.
Harga-harga untuk beberapa barang.
Yang memang selama ini.
Kita banyak didapatkan.
Dari Ukraina ataupun.
Juga dari Rusia.
Baik, Bang Yose, kita harapkan bahwa.
Konflik yang terjadi ini tidak tereskalasi.
Ya, begitu dan tidak melibatkan.
Lebih banyak negara lagi.
Terkait dengan perseteruan yang terjadi.
Dan juga kita harapkan tentunya Indonesia punya.
Posisi strategis di presidensi G20 yang membawa.
Konsensus global banyak terjadi.
Semoga kita bisa membawa.
Isu ini ke presidensi tertutup.

Keberhasilan G20 kita mungkin.
Akan menjadi jauh lebih sulit nih.
Dengan adanya konflik terbuka seperti ini. Baik.
Baik, Bang Yosi, kita nantikan nanti ya.
Bagaimana kemudian yang akan dilakukan.
Oleh Indonesia dengan presidensi yang sedang dipegang.
Dan juga apa selanjutnya?
Kelanjutan dari konflik Rusia dan juga Ukraina ini.
Terima kasih Bang Yose Rizal Damuri.
Direktur Eksekutif CSIS sudah bergabung.
Bersama kami di CNN Indonesia Today pagi ini.
Selamat pagi Bang Yose, salam sehat.
Terima kasih, salam sehat.